Santri-santrinya tuh di bawah. Biar bisa pada denger, biar bisa ngeliat muka Haikal.
Sama Oe juga dong yang ganteng.
Aduh, aduh, aduh. Sun itu.
Aduh, ini kenapa lagi sih?
Udah malem masih aja ribut-ribut.
Malam-malam kayak gini teriak-teriak.
Udah tahu ganggu orang tidur.
Jadi kan Princess Lia tuh gak bisa tidur lagi tabu.
Amalia, dengar ya.
Aku itu teriak-teriak itu.
Supaya aku itu dapat dipilih untuk pidato dari pesantren Kunanta.
Ya tapi kan gak usah teriak-teriak bisa.
Dengar ya, itu namanya bukan teriak-teriak, tapi itu namanya semangat.
Jangan teriak-teriak ya, Butet.
Kamu itu kalau latihan bagus.
Tapi harus tahu waktu dan jangan sampai ganggu orang lain ya.
Tahu tuh, just lihat gitu loh, selalu bener.
Katanya Princess Lia itu cantik. Emangnya mau cepet tua karena marah-marah terus?
Nanti keriput loh gini.
Ayo, Amalia, kamu harus bisa kontrol diri, harus tetap sabar ya.
Ayo, sekarang Ustazah mau kalian nggak berantem kayak gini.
Sekarang salaman semuanya ya, baikan ya.
Ayo salaman atau ustazah hukum mau?
Sekarang semuanya istirahat karena udah malam.
Latihan lanjut besok ya.
Ustazah kamar dulu.
Saudaraku sekalian, nasihat terakhir pada tausiah kali ini adalah.
Hormatilah ibumu dan sayangilah ibumu.
Karena surga dunia ada di telapak kaki ibu, betul tidak?
Betul tuh, Kak, betul.
Aduh, Sobri, kita ngapain sih latihan di sini?
Aduh, nanti kalau misalnya kita ketahuan sama Ustadz Musa.
Terus kita dihukum, itu namanya.
Eh, Indra, Lukman, apa-apa kita ke sini itu malah biar nggak ketahuan.
Soalnya kalau kita latihan di kamar nanti ketahuan Ustadz Musa.
Nanti ketahuan Ustadz Musa dihukum malah disuruh tidur.
Makanya kita ke sini biar nggak ketahuan.
Karena Ustadz Musa jam segini tuh lagi patroli.
Sobri, Indra, menurut Lukman, ini suara tidak bisa didengar oleh orang-orang.
Kecuali Lukman sendiri.
Dan Lukman sendiri sering dengar.
Berarti kamu gak bisa dengar dong.
Lukman itu mempunyai hijab.
Mempunyai.
Dia semakin kencang.
Man, kamu jangan bikin aku takut deh.
Tenang aja sob, tenang aja.
Lukman, itu suara apaan?
Lukman melihat orangnya siapa?
Tuh, tuh.
Lihat tuh, ada orang, ada orang.
Ya, itu mah Haikal sama Asun.
Masuk. Aduh, kedulan mereka lagi. Iya. Dia. Langsung sama Haikal. Ya udah kalau gitu kita pergi aja, Sob. Tunggu. Gimana?
Kalau kita kerjain aja mereka? Gimana caranya? Udah, ikut aku aja. Ayo. Ayo. Ayo. Tapi kalau tapi apa so? Kurang panjang tau.
Atau agak pendekin dikit, atau kurang bagus, atau kurang kenceng, atau masih agak lambatan dikit, atau kurang.
Cepet. Bukan begitu, Kak, bukan. Tapi maksud Oe ini cara turunnya gimana nih, Kak? Ya elah, Sun. Ya.
Turunnya pelan-pelan langsung santai aja. Ya, masa kita mau tidur di sini nginep sampai besok pagi?
Ustadz Musa habis itu udah hukum. Lah enggak lah. Enggak mungkin. Emangnya Oi Tarzan apa? Suruh tidur di atas.
Ini itu tinggi, yang dengerin atau santri-santrinya itu di bawah.
Kan lu orang kurang kerjaan banget sih, Kang. Masa oi suruh latihan di atas? Udah bilang, Sun, yang ceramahinnya itu di atas, santri-santrinya tuh di bawah. Biar bisa pada.
Denger biar bisa ngeliat muka Haikal yang ganteng. Sama Oe juga.

Dia goyang-goyang.
Jangan lari, jangan kabur.
Aduh, aduh, aduh.
Nggak mau, nggak mau, nggak mau. Aduh.
Sekarang saya udah gak kesepian lagi kalau patroli.
Sebab ada mister yang selalu nemenin saya.
Karena patroli malam adalah.
Ada suara?
Berarti sebentar lagi.
Ada musibah nih buat kita berdua nih.
Aduh, sakit. Bangun. Kalian ngapain? Bangun, bangun. Eh, Mister, hah? Sini, sini kalian, sini, sini. Bener kan tebakan saya? Hah? Kalau ada teriakan di
Pondok Pesantren Kunanta pasti bakal ada musibah buat kita berdua. Kalau nggak ditabrak, kena bola.
Nyebur ke empang. Nggak ada lagi. Lagi.
Bangun, bangun semua, bangun, bangun, bangun, bangun, bangun, bangun, bangun, bangun, bangun, bangun. Bangun semuanya, bangun. Sakit. Ah, ah, ah, ah.
Ada teriakan lagi nih.
Ini dia kucing bulu kusut.
Kalian dengerin ya, nabrak udah cukup, kelayapan malam udah cukup. Sekarang Ustadz Musa yang mulia.
Satu punya dua pilihan. Kalian mau tidur.
Di atas kasur yang empuk, hangat oleh selimut dan nyaman? Apa dua, tidur di kandang kambingnya?
Kiai Amin sebagai hukuman untuk kalian. Mau pilih yang mana?
Yang lain lari, kenapa kamu jalan? Ya suka.
Bentak-bentak aja Mr. Sergei. Ya. Nah, coba sekarang jongkok dulu.
Siap, mulai. Itu, ini lomba maraton.
Barang siapa yang ingin bertobat.
Sebelum ajal datang.
Kan ajal ayam gak ada yang tahu.
Sobri, kamu lagi ngapain di sini?